Kalian ini banyak tapi tidak berguna. Kerjanya lambat. Bisa kerja gak sih? Bisa. Harus.
Dicontohin. Sini sini sini. Jangan, jangan, Pak, jangan, Pak. Gampang. Ini mah barang salah buang sampah urusan saya. Nih, Pak.
Mereka siap-siap di sini untuk melakukan penyambutan dengan sholawat.
Biasa sholawatan.
Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ya.
Lanjutin terus ya selawatannya ya. Ustadz sama Ustazah mau nganterin Pak Penilik.
Ini keliling pondok pesantren dulu ya. Silahkan lanjutin ya. Assalamualaikum.
Juga kena tuh.
Padahal Oe nggak mimpi apa.
Apa? Cuma sebagian doang.
Kan ini anak dibilangin.
Denger gak sih Lukman?
Gimana ya rasanya kita ada di dalam gelembung ini?
Kita bisa terbang kayak di bulan April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, semuanya aja lupa.
Mikirin yang lain-lain.
waduh aku harus ngajuk
Keren banget ini cuacanya.
Waduh, keren, mantep.
Aduh, coba kita lihat bawahnya.
Waduh, aduh, aduh, aduh, keren banget.
Kan nanti pecah kau.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu tuh mikir yang bener apa?
Jangan ya kayak naik lembung lah.
Itu kan namanya ih ngeri.
Juga ngeri banget tuh.
Kita orang kan deg-degan juga.
Mikirin kayak bayar jadi Power Ranger kayak Ultraman kayak.
Gila kak, namanya juga penasaran.
Tapi kan sekarang kan udah gak penasaran. Udah namanya sungguh ngeri.
Udah lanjut kerja.
Lanjut, lanjut aja main gelembung.
Bantuin dong.
udah yuk lah
bantuin dong kita
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa masih beberes aja sih?
Tahu nggak sih, sebentar lagi para penilik mau datang kemari.
Sabar, Pak Saipul.
Orang sabar, senyumnya lebar.
Nama pesantren ini sedang dipertaruhkan.
Mana sih Ustazah Nurul?
Sebel banget deh.
Santriwati sekalian, lebih baik kalian masuk ke kamar aja sekarang ya.
Saya rasa Pak Saipul tidak usah menyalahkan Ustazah Nuyuy.
Sebab menurut saya Ustadz Musa yang Mulia Dasantun, Ustazah Nuyuy itu sangat bertanggung jawab dan keibuan dalam mendidik anak-anak.
Kehadiran Pak Saipul ini justru yang membuat santriwan dan santriwati menjadi tegang.
Justru begitu saya kemari, anak-anak jadi tambah disiplin.
Ini pasti ustadznya aja nih yang suka manjain anak-anak.
Ya kan? Ya kan? Ya kan? Ya kan? Ya kan? Ya kan?
Udah deh, saya duluan ya.
Siapa sih yang taruh tong sampah di sini?
Saya juga bingung tadi perasaan tong sampah ini saya lihat ada di gerbang.
Kok bisa ada di sini ya?
Tong sampah yang aneh.
Aneh banget.
Kayak ada yang ketawa, pasti ngetawain saya ya.
Saya juga dengar tuh.
nanti kita bawa ke tempat untuk membukakan matinya ya kan dan
Saya lihat sudah cukup mumpuni. Sekarang kami mau lihat staf.
Ketemu saya.
Mana mulut bau badan, badan bau mulut lagi.
Kalau ketemu sama Ustazah Nuyuy bisa malu.
Ketemu penilik juga malu.
Mendingan saya mandi dulu kali ya.
Baru ketemu penilik.
Bukannya sudah dikasih tahu?
Oh ya, kami cuma sekedar ngingetin aja karena kan pengajar di sini cukup banyak.
Terus juga yang punya pondok pesantren ini namanya Kiai Amin.
Nah, beliau itu ayah.
Saya. Berani juga ya coba.
Iya, kalau buang sampah kudu dikumpulin jadi gampang buangnya.
Sampah-sampah itu belum dibuang juga.
Pak, ini juga lagi kita mau buat.
Tapi kan belum.
Sabar, Pak Saiful.
Ingat, orang sabar disayangi oleh Allah.
Tuh, dengerin sih.
Tapi sabar ada batasnya.
Kalian ini banyak tapi tidak berguna.
Bisa kerja gak sih?
Ini mah barang salah buang sampah urusan saya.
Pak, begini doang kan.
Nih. Nih, Mas Ipul.
Siapa sih bosnya?
Baru aja dibilang.
Udah dilakukan lagi.
Pokoknya ini di sini sama kayak yang ini nih.
Itu potnya kesiniin.
Bersihin. Nah, ini apa tahu enggak? Assalamualaikum. Agak ke belakangan, ke belakangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulala. Eh, kalian bersihin kamar.
Dan sekitarnya belum selesai juga. Kan tadi di dalam, Ustadz, saya bersih bersih, Ustadz. Sekarang ya di luarnya, Ustadz.
Ya Ustadz, ini ada lagu loh, Pak Ustadz. Di sini kotor, di sana kotor, di mana-mana WC ku kotor. Eh, itu.
Sungguh kotor banget. Ya udah, sekarang kalian beresin secepat mungkin. Ustadz mau mandi dulu.
Badan udah enak aromanya. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Di dalam kamusnya Ustadz Musa yang mulia dasar.
Nggak ada tuh kata nunggu. Lagian emang Ustadz mau naik angkot, nungguin angkot lewat. Udah.
Bersih bersih, rapiin rapiin ya. Mau mandi dulu. Awas, awas, awas, awas, awas. Iya, Ustaz. Udah, Sun, agak ke depan dikit, Sun. Ini Sun, angkat. Ke depanin, ke depanin.
Lagi sampahnya ke dalam plastik. Eh, jangan pada bercanda aja. Orang lagi dapat saya boleh minta kenan.
Mau diomelin. Ustaz, itu urusan buang sampah kenapa santri juga ikut mengurusnya? Bukannya itu jadi
Urusan orang dewasa. Pak Satpam misalnya. Kayak gini, biar nanti coba Ustadz Ridwan tanyakan ke Pak.
Ya, Pak. Ya, Ustaz. Sebentar ya, saya tanyakan dulu.
Ini mah yang nyuruh apaan Bapak Saipul. Ini akibat mereka telah menumpahkan sampah yang sudah.
Dibungkus rapi untuk dimasukin ke tong sampah tadi. Tapi mereka lempar malah tumpah. Oh iya.
Ya udah, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi begini, Bapak penilik, Ibu penilik.
Memang para santriwan dan santriwati di sini tuh semuanya rajin.
Karena kami pun mengajarkan kalau kebersihan itu sebagian dari iman.
Jadi kalau ada sampah sedikit, maka mereka pasti langsung akan membersihkannya.
Kami rasa tugas kami untuk hari ini cukup sampai di sini.
Oh, gitu ya, Pak.
kami permisi dulu
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak, Bapak.
Terima kasih banyak, Ibu.
Terima kasih banyak.
Rabbil alamin ya Allah.
Semoga ya tim penilik itu ngasih nilai terbaik buat Kunanta.
Semoga Kunanta dapat akreditasi A, Ustadz.
Kan saya udah mau ngomong tadi, Ustadz.
Kan udah tahu Ustadz juga.
Kok usah jadi pelupa sih?
Ini pasti ketularan Lukman nih.
Ini namanya sungguh nyebelin.